Presiden Republik Indonesia Joko Widodo tiba di rumah duka di Jalan Bangkaraya, Jakarta Selatan.
Senin pagi sekitar pukul 7.30 pagi. Selain menyampaikan rasa duka cita atas nama pemerintah.
Dan seluruh masyarakat, Presiden juga mengenang sosok Gus Solah sebagai tokoh cendekiawan Muslim.
Panutan. Presiden hadir sebelum jenazah diberangkatkan ke Jombang, Jawa Timur untuk
Dimakamkan pada Senin sore. Pemerintah, negara, dan seluruh masyarakat Indonesia menyampaikan.
Duka cita yang mendalam atas berpulangnya ke rahmatullah Bapak Kiai Haji.
Dr. Insinyur Solahuddin Wahid, Gus Solah, tadi malam jam 8.55 di Rumah Sakit Harapan Kita.
Beliau adalah cendekiawan Muslim yang menjadi panutan kita bersama dan.
Tentu saja kita semuanya.
Indonesia kehilangan, sangat kehilangan atas berpulangnya beliau ke rahmatullah.